Abis nyari bahan soal-soal buat olimpiade kita nanti.
Terus gue sengaja gak ngajak kalian berdua.
Soalnya gue itu pengen kalian itu fokus.
Nyiapin persiapan yang lain.
Males aja lo terus kayak bajaj.
Katanya tadi udah makan.
Kok kayak kelaparan gitu sih dibanding gue sama Ariel?
Yaudah, mendingan kita free hari ini.
Dari buku-buku kita itu.
Soalnya ada film baru, drama, keren.
Eh, tapi jangan sekarang juga.
Ya kan gak mungkin juga kan.
Kalau misalkan ntar kita pergi ke bioskop.
Terus masih dalam keadaan pakai seragam.
Jadi mendingan sekarang kita pulang dulu ke rumah.
Kita mandi, kita siap-siap.
Kita dandan yang cantik.
Harus pakai parfum biar wangi.
Jadi ntar kita tinggal ketemuan di bioskop aja, ya.
Muka lo kok ditekuk gitu sih?
Biasanya lo itu kan suka gitu.
Yang drama-drama gitu.
Iya, gue suka.
Soalnya kalian berdua tuh jenuh sama pelajaran.
Padahal kan belajar itu penting.
Tapi wajib dalam waktu dan tempat yang tepat.
Masa iya kita belajar di bioskop?
Yaudah, yaudah, kita pulang terus nonton kan?
sampai ketemu nanti di bioskop
sampai ketemu lnda
sini tuh kita duke ke ngerdain
karena udah ada video yang sama
Udah jam berapa sih ini?
Ke mana aja sih Dara?
Udah jam segini dia belum datang juga.
Ya palingan Dara juga telat.
Lo tau sendiri kan?
Kalau Jakarta itu macetnya parah banget.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Dan ini buat kesekian kalinya juga.
Dara tuh lupa sama janji kita.
Ayo pulang yuk.
Gimana kalau kita ke rumah Dara?
Gue penasaran sama tuh anak.
Dia kenapa ya sampai lupa sama janji kita?
Udah jam segini baru pulang.
Anak gadis pulangnya jam segini.
Lo tau gak sih, Ra?
Kita berdua tuh capek nunggu lo di sini.
Ditungguin di bioskop nggak datang-datang.
Lagi pula dari tadi handphone gue juga lowbat.
Ya jelas lah lowbat.
Dari tadi gue itu nelfon lo tuh udah 100 kali.
Emang enak apa dicuekin?
Dara, kamu udah makan belum?
Udah kok, Pa.
Tadi Dara udah makan di kafe.
Yakin lo makan di kafe sendirian?
Gimana kalau malam ini kalian berdua nginep di rumah tante?
Nanti biar tante telepon orang tuanya Ariel dan juga Novi ya.
Sekarang karena udah ada Dara.
Om sama Tante mau ke dalam dulu ya.
Banget kayaknya temen gue.
Jangan bilang lu baru aja jalan sama cowok ya?
Itu namanya pengkhianat.
Geng jomblo bakalan bubar dong.
Ya enggak lah, gak mungkin gue jalan sama cowok.
Jadi itu tadi gue.
Abis nyari bahan soal-soal buat olimpiade kita nanti.
Terus gue sengaja gak ngajak kalian berdua.
Soalnya gue itu pengen kalian itu fokus.
Nyiapin persiapan yang lain.
Ngeles aja lo terus kayak bajai.
Katanya tadi udah makan.
Kok kayak kelaparan gitu sih?
Pedes banget minyak, gak kuat gue.
Perasaan tadi mie gue nggak pakai cabai deh.
Kok dia kepedesan sih?
Omongan lo itu yang pedes.
Ih, tungguin, tungguin.
Enak aja gue ditinggalin.
Suara HP siapa tuh yang bunyi?
Sejak kapan lo yoga megang HP?
Justru itu gue nanya.
Itu suara handphonenya siapa?
Itu yang di depan.
Ya nggak mungkin lah.
Lo lihat aja tuh mukanya Dara.
Palingan juga mama minta pulsa.
Gimana caranya gue ngasih tahu ke Ariel sama Novi ya?
Kalau misalkan gue harus pergi.
Ya udah tinggal bilang aja kok repot.
Kalau gitu tungguin gue mandi dulu ya.
Gue juga mandi ya.
Kenapa gue harus nungguin lo berdua mandi?
Ya karena lu pasti mau ditemenin sama kita berdua kan?
Maka itu kita harus mandi dulu.
Gue mandinya di kamar tamu.
Gue mandi dulu.
Gue harus nolak ajakannya Robin.
Gue bakalan jadi dokter gigi yang paling cantik.
Jadi nanti semua pasien-pasien yang datang ke gue itu bakalan nyaman.
Dan khusus untuk kalian berdua.
Kalau misalkan kalian pakai jasa dokter gigi gue.
Traktir gue makan.
Itu sih bukan diskon namanya.
Tapi morotin.
Lu berdua nih ya bakalan susah ketemu sama gue.
Soalnya gue itu mondar mandir.
Ke berbagai negara.
Milik perusahaan pesawat gue.
Hobi sama cita-cita kok gak nyambung.
Hobi lo itu main karate.
Cita-cita jadi pramugari.
kok bisa main karate
Pemilik maskapai, Dara.